Karena kalian curang aja. Eh, kamu yang curang. Siapa juga? Aku nggak curang. Kamu. Kamu.

masalah bocekal sendet sendet gitu masih dapat nominasi sih
Ustadz, masa robot si Haikal sendat-sendat gitu masih dapat nominasi sih, Ustadz? Ulala.
Sobri, untuk masalah itu akan dijelaskan langsung oleh Insinyur Taufik. Silakan, Pak Insinyur.
Jadi begini, tadi robot HiDot ini sempat macet dan rusak. Tapi secara komponen sangat
Menarik sekali. Dan fungsinya juga bagus sekali. Betul. Nah, jadi itulah alasan kita.
Untuk memilih robot Hydon. Kenapa Sobri? Kamu gengsi sama robot aku? Takut robot
Aku dapat piala. Aku nggak gengsi sama robot kamu. Robot kecil begitu. Ulala. Hei, hei, hei, hei, hei, hei.
Udah ribut mulu. Kalau kalian.
Mana tepuk tangannya?
Masa gak ada yang tepuk tangan sih?
Nyuap temen-temennya pakai.
Tapi kamu terima juga kan?
Kok kamu tahu sih?
Betul itu Sobri, Lukman, Indra?
Perlakuan kamu tuh tidak baik.
Kelakuan kamu itu bisa dilaknat oleh Allah.
Saya pikir saya setuju dengan apa yang diucapkan.
Oleh Ustazah Aulia.
Daripada kamu nyuap teman teman kamu.
Lebih baik kamu nyuapin ayam pakai dedek sekarung.
Itu lebih banyak pahalanya.
Bukan begitu, Ustadz Ridwan? Betul.
Jadi Sobri, Indra, Lukman jangan.
Pernah kalian ulangi lagi ya.
Baik, kalau begitu kita voting sekali lagi ya, Ustadz ya.
Untuk robot.
Mana?
Selanjutnya untuk kostum robot Sobri.
Jadi kalau begitu sudah jelas ya, Pak Insinyur.
Kalau begitu pemenang robot terfavorit.
Ya, mendapat piala penghargaan ya, dan sekaligus mendapat.
Dapat hadiah hiburan. Jajan 3 hari berturut-turut di warung Lilis. Tepuk tangan yang meriah dong. Selamat ya. Bye. Baru dapat gitu doang, bye.
Gak nyangka banget Dot. Nyampe dapat juara favorit lomba robotik Ponpes Kunanta, Dot. Alhamdulillah kali ya, Kak. Karena
Kita tuh nggak bohong dan nggak curang, nggak kayak Sobri, betul tidak? Betul. Makanya kita juara kayak gini.
Stop, stop, stop. Nah, tuh kamu suruh Haikal sama Dodot sama piala-pialanya karena mereka itu musuh kita.
Dan piala itu harus buat kita. Iya, Bos.
apa itu barusan
Satu, dua.
Tiga.
Суох.
apa itu barusan
Hah?

Mulut sampai jatuh lagi piringnya balik bilang. Jangan banyak bicara. Gerbang tolong dibuka. Juki Herlino.
Mau berangkat dulu jalan-jalan.
Menghirup udara segar.
Iya, iya. Aduh, ada baik.
Kagak boleh ngeliat orang senang.
Ya, kesianan banget nih.
Apa kakiku terjatuh olehnya?
Yang nanya situ siapa?
Gara Haikal nih sama Dodo.
Tahu, coba kalian berdiri di sini.
Pasti dia jatuhnya di sini.
Kalau jatuh tangan kita yang disalahin.
Kasian deh lo kalau kalian disalahin.
Oh, jadi kamu yang bikin ulah, Sobri?
Kamu itu menerima kekalahan aja.
Kamu sih main curang.
Kita maunya terima kemenangan.
Mana ada orang mau terima kekalahan.
Harusnya Sobri yang.
Karena kalian curang aja.
Kamu yang curang.
aku yang curang
Ada yang kamu menerima kekalahan.
jangan pada berantem
Astagfirullahaladzim.
Kapan Ustadz Musa jadi bola basket?
Lempar masuk ke dalam keranjang.
Ustadz Musa masuk.
Kenapa sih jadi ngomongin bola basket ya?
Kalian ini nggak boleh berantem.
Nggak boleh ribut.
Pakai nanya lagi.
Kan udah dikasih tahu.
Sesama muslim itu bersaudara.
Sesama satu anggota tubuh.
Dia nggak mau main.
Kamu yang gak mau.
Udah.
Sekarang udah waktunya makan siang.
Kalian semuanya ke ruang makan.
Sana ya, ingat harus tertib.
Jangan ribut lagi, fahim tum?
Ustadz, Ustazah, dan Pak Insinyur.
Kita memang sudah merencanakan untuk menambah.
Mulai dari pramuka, karya ilmiah, dan lain-lain.
Tenaga pengajar kita cukup kurang ini, Ustadz.
Kalau soal pramuka.
Saya pribadi dari SD sampai SMA itu.
Saya selalu ngikutin kegiatan pramuka.
Dan saya juga pernah jadi kakak pembina kebetulan.
Oh, alhamdulillah kalau begitu.
Berarti Ustazah Aulia bisa dong berbagi ilmu tentang pramuka.
Kepada santriwan maupun santriwati ya.
Baik, kalau begitu langsung aja kali ya Ustadz, Ustazah.
Kita kasih tahu kepada seluruh para santriwan maupun santriwati.
Tentang ekstra kulikuler kita yang baru ini.
Tadi itu kamu suruh si Lukman.
Buat tabrak aku biar pialanya hancur lebur.
Mungkin robot kita aja yang.
Iya kok yang konslet.
Ah, yang konslet.
Jadinya dia nyeruduk nyeruduk kamu terus jatuh.
Mungkin itunya kabelnya udah rusak kali ya kan?
Robot kamu itu kan terbuat dari kardus.
Gak ada kabelnya. Gimana mau
Itu cuma alasan kamu doang.
Ya, tapi kamu curang juga kan?
Kamu nyuap-nyuap teman-teman kita.
Biar mereka tuh mirip robot kamu ya kan?
Sobri, aku itu nggak curang.
Tapi emang semua santri itu yang mau pilih robot Haidot.
Pokoknya kita nggak terima.
Kalian tuh pasti curang.
Seharusnya robot kita yang menang, bukan robot dia.
Rambut dia tuh kecil.
Robot kita tuh besar, paling bagus, ya enggak?
Kalau kalian mau hadiah kita nih.
Nih ada nih, sertifikat tuh.
Aku sama si Dodot ini.
Gak mau ngejar pialanya.
Nggak mau ngejar sertifikatnya.
Tapi aku di sini mau.
Berniat nih karya berkarya.
Daripada kita berdebat gak jelas, cuman.
Gara-gara lomba robot tau.
Enak damai gitu ya.
Betul tidak, Kal?
Oh ya, yaudah yaudah ya.
Ya makasih, makasih ya. Oke.